Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 02, Sandiaga Uno melakukan safari politik di Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta menghadiri konsolidasi bersama Korps Sandi Yuda Pangandaran.
Jika berhasil memenangi Pilpres, Sandi berjanji akan fokus pada sektor ekonomi dan menciptakan lapangan kerja.
Kedatangan calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Salahuddin Uno pada Jumat 8 Maret di Pangandaran, Jawa Barat disambut ratusan pendukung yang sudah menunggu sejak pagi.
Kedatangan Sandi untuk menghadiri konsolidasi relawan.
Bertempat di Gedung Islamic Center Cijulang, Kabupaten Pangandaran, Sandi ditemani Panglima Korps Sandi Yuda, Ahmad Heryawan,
Serta Ketua Presidium Pemekaran Pangandaran.
Dalam sambutannya, Ahmad Heriawan yang akrab disapa Kang Aher mengatakan.
Kabupaten Pangandaran merupakan daerah baru yang memiliki potensi berbagai sektor.
Sandi pun menyampaikan Prabowo Sandi akan memperbaiki ekonomi dengan membuka lapangan kerja seluas-luasnya.
Sandi juga mengatakan memiliki program dan memastikan harga bahan-bahan pokok akan stabil.
Pasangan nomor 02 ini menargetkan suara 70% di Pangandaran.
Alhamdulillah, saya baru saja mendarat di Pangandaran melihat potensi yang luar biasa.
Dan bersama dengan Kang Aher, Pak Supratman, Pak Chandra, kita akan memetakan potensi ekonomi yang ada di Pangandaran.
Karena tadi masukan dari masyarakat, khususnya lapangan pekerjaan yang ingin diciptakan untuk anak-anak muda di Pangandaran.
Berbasis ekonomi kreatif, industri pariwisata, dan juga kekayaan alam yang dimiliki Pangandaran.
Yaitu kekayaan perikanan dan kelautan yang ada di sini.
Sandi mengatakan melihat potensi yang ada, pihaknya akan memetakan ekonomi di Pangandaran.
Masukan dari masyarakat untuk anak-anak muda di Pangandaran berbasis ekonomi kreatif.
Industri pariwisata, serta kekayaan alam yang dimiliki Pangandaran, yaitu perikanan dan kelautan.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran, Jawa Barat.